Walaupun kita juga masih menghormati proses-proses yang sedang dijalankan.
Kita menunggu hasil akhir dari MK.
Tantangan juga tidak akan ringan.
Tetapi potensinya sangat besar.
Selama beberapa minggu ini setelah kita melihat ketetapan daripada KPU.
Walaupun kita juga masih menghormati proses-proses yang sedang dijalankan.
Kita menunggu hasil akhir dari MK.
Tapi saya sudah terus-menerus melaksanakan suatu diskusi-diskusi.
Brainstorming, brainstorming, pengumpulan keterangan, pengumpulan data.
Dan melaksanakan persiapan yang sebaik-baiknya.
Bersyukur bahwa kita memang bagian daripada koalisi Indonesia Maju.
Kita bersyukur bahwa kita tidak ragu-ragu, tidak malu-malu.
Tidak mencela-mencele, tidak blakni blakno.
Tegas dari awal mengatakan kita.
Kita adalah timnya Pak Jokowi.
Program-program yang sudah baik, sudah kokoh.
Kita berpendapat bahwa setiap presiden melakukan penambahan landasan kuat.
Kita menghormati semua pemimpin kita.
Kita menyadari semua pemimpin adalah manusia dengan kelebihan dan kekurangannya.
Kami pun Prabowo dan Gibran juga mengakui kami manusia biasa.
Untuk itu kami sangat memerlukan dukungan, bantuan, masukan, nasihat.
Kami ingin suatu suasana kepemimpinan yang rukun.
Kepemimpinan terdiri oleh para sahabat.
Sehingga kita bisa terbuka.